Sebuah helikopter jatuh di Morowali, Sulawesi Tengah.
Helikopter itu mengalami kecelakaan saat terbang dari satu area pertambangan ke area pertambangan lain di wilayah Morowali.
Helikopter milik PT Indonesia Morowali Industrial Park di Morowali, Sulawesi Tengah jatuh sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dalam keterangan tertulis Kabid Humas Polda Sulawesi Tengah AKBP Heri Murwono kepada detik.com.
Helikopter tersebut mengalami kerusakan berat.
Helikopter jatuh di pos 2 PT IMIP di Desa Fatufia, Kecamatan Bahodopi, Kabupaten Morowali.
Awak dan penumpang helikopter berjumlah 7 orang dan belum diketahui pasti berapa korban akibat insiden ini.
Dan kita langsung terhubung melalui sambungan telepon dengan humas dari PT Indonesia Morowali Industrial Park, Deddy Kurniawan.
Selamat siang, Mas Deddy.
Baik, Mas Deddy, boleh Anda jelaskan sebenarnya bagaimana kronologis kejadian hingga salah satu helikopter milik perusahaan Anda
PT Indonesia Morowali Industrial Park ini mengalami kecelakaan di Sulawesi Tengah.
Oke, baik, terima kasih.
Sebelumnya saya luruskan bahwa pesawat helikopter tersebut bukan merupakan milik PT MIT.
Pesawat tersebut adalah milik dan dioperasikan oleh White Sky Airplane Jakarta.
Kami PT ini adalah pihak yang mencarter pesawat tersebut.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pesawat tersebut mengalami kecelakaan setelah sebelumnya.
Sekitar pukul 8.40 itu terbang take off dari helipad PT IMIP menuju ke Bandara Haluoleo Kendari.
Pesawat tersebut membawa 6 orang penumpang dan satu pilot.
Keenam penumpang ini merupakan kru dari sebuah rumah produksi asal Cina yang sedang membuat video dokumenter mengenai kegiatan perusahaan.
Saat hanya beberapa menit setelah mereka terbang, pesawat tersebut kemudian berbalik lalu mengalami crash dan jatuh.
Baik, jadi ada 6 penumpang.
Informasinya ada satu korban tewas.
Ini apakah bagian dari penumpang atau justru orang yang...
Oke, bukan penumpang ya?
Enam penumpang itu tidak ada satupun yang tewas.
Bahkan dua di antaranya itu tidak mengalami cedera.
Yang korban tewas itu adalah karyawan kami.
Yang kebetulan berada di sekitar lokasi kejadian.
Baik, jadi satu korban tewas bukan penumpang tapi karyawan dari PT Indonesia.
Morowali Industrial Park yang tidak ada di dalam helikopter.
Bisa kami dapatkan informasi dari Anda, Pak Deddy.
Sebenarnya bagaimana kemudian ketika mencarter pesawat dari pihak yang lain?
Begitu kemudian ini mengalami kecelakaan.
Apakah sebelumnya ketika misalnya menggunakan pesawat ini sering ada pemeriksaan atau seperti apa?
Sehingga kemudian bisa lebih jelas apa sebenarnya penyebab dari kecelakaan yang terjadi pada helikopter ini.
Untuk mengenai hal teknis yang semacam itu, kami belum bisa memberikan keterangan.
Kami masih menunggu hasil investigasi dari pihak safety dan KNKT.
Yang saat ini masih melakukan investigasi terhadap pesawat dan kepada penumpang gitu, korban.
Baik, Pak Deddy, untuk keenam korban selamat saat ini seperti apa kondisi mereka?
Dari 6 penumpang itu 4 hanya mengalami luka ringan.
Itu tanpa luka, hanya mengalami sekedar shock.
Baik, jadi 4 luka ringan, 2 hanya mengalami shock ya.
Pilotnya juga demikian, hanya mengalami luka ringan.
Baik, untuk korban tewasnya Pak Dedy, ini bisa Anda sampaikan mungkin atas nama identitasnya siapa?
Kemudian dan saat ini bagaimana kemudian evakuasi korbannya?
Korban tewas bernama Aris Heni.
Aris Heni Pratama.
Jenazah saat ini setelah melalui proses visum sudah dikembalikan kepada keluarganya.
Oke, jadi sesaat setelah kejadian.
Oke, langsung di proses visum dan kemudian dibawa ke pihak keluarga.
Untuk korban selamat saat ini posisinya ada di mana mereka, Pak?
Masih mendapat perawatan di klinik PT IMIP.
Kebetulan klinik kami itu cukup memadai peralatannya.
Baik, Pak Deddy, setelah kejadian ini ya, apa kemudian evaluasi dari PT Indonesia Morowali Industrial Park?
Dan bagaimana kemudian menyikapi kecelakaan yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Untuk itu kami belum, untuk pertanyaan itu kami belum bisa berkomentar lebih jauh.
Karena kami masih menunggu hasil penyidikan, Mas.
Karena bagaimana mungkin kami melakukan evaluasi tanpa hasil sebelum membaca dari hasil investigasi dari pihak safety dan KNKT.
Jadi saat ini masih menunggu hasil penyidikan dari KNKT juga sambil kemudian nanti melakukan evaluasi.
Tapi memang ada 6 penumpang yang selamat ya.
Dan juga korban tewas ini karyawan.
Seluruh penumpang selamat.
Satu yang meninggal dunia ini adalah karyawan dan juga bukan merupakan bagian dari penumpang.
Dan saat ini korban selamat masih dalam tahap untuk kemudian.
Baik, Pak Deddy Kurniawan, terima kasih untuk informasi dari Anda.
Kami akan tunggu seperti apa nanti yang terbaru.
Tentu kami berharap untuk korban yang selamat ini betul-betul dapat.
Menjalani proses pemulihan.
Terima kasih Deddy Kurniawan, Humas PT Indonesia Morowali Industrial Park.